Piala Presiden 2018 mengalami peningkatan jumlah hadiah.
Total nominal dari juara sampai peringkat 4 terdapat peningkatan hingga 1 miliar rupiah.
Dan berikut rincian hadiah Piala Presiden tahun ini.
Kita akan lihat bersama seperti apa rincian hadiahnya.
Dan memang kalau kita lihat dari data ini yang kami himpun dari Steering Committee Piala Presiden 2018.
Juara akan mendapatkan 3,3 miliar.
Jumlah hadiah utama naik dari penyelenggaraan tahun lalu dari 3 miliar menjadi 3,3 miliar.
Adapun untuk runner up tahun ini akan mendapat 2,2 miliar.
Sementara peringkat 3 dan 4 masing-masing akan menerima 1,1 miliar dan 550 juta rupiah.
Dan selanjutnya tidak hanya penghargaan kepada tim, juga ada hadiah di kategori individual.
Jadi di kategori individual ini kita akan melihat bahwa tentunya data.
Yang akan diberikan pastilah top pemain terbaik yang akan mendapat 200 juta.
Dan juga top skor yang juga mendapatkan 150 juta.
Dan pemain muda terbaik yang mendapatkan 100 juta.
Wasit terbaik juga diberikan hadiah uang tunai 20 juta rupiah.
Serta supporter terbaik akan mendapatkan hadiah 100 juta rupiah.
Tentunya hadiah ini juga mengalami kenaikan 50%.
Jadi sehingga untuk pemain terbaik tahun ini memang meningkat dari sebelumnya 100 juta menjadi 200 juta.
Dan tentunya dengan ada penghargaan.
Memberikan supporter terbaik juga pastinya ini diharapkan untuk memicu setiap supporter.
Bagi para pendukung tim untuk datang mendukung timnya.
Tapi juga menjaga sportivitas dan juga menjaga bagaimana agar pertandingan tersebut tetap didukung.
Tapi tidak memberikan kekacauan ataupun keributan seperti itu.